Tersangka kasus video asusila Gisella Anastasia atau Gisel mengaku tidak terbebani dengan wajib lapor yang dijalaninya ketika ditemui usai melapor di Mapolda Metro Jaya Senin siang.
Gisel harus menjalani kewajiban lapor dua kali dalam sepekan.
Ia bersyukur tidak ditahan sehingga masih bisa bertemu dengan putrinya.
Terkait dengan kasus yang sedang menjeratnya ini, ia menyatakan akan bercerita kepada putrinya pada saat yang tepat.
Gisel mengaku kini melakukan pengawasan ketat terhadap apa yang ditonton putrinya di televisi dan handphone.
Ngeh, Nggak ngeh. Enggak ya? Nantilah kalau ada masanya, kalau udah diizinkan dengan hikmat bisa menjelaskan, pastilah dijelasin ke anak. Tipikal yang suka nonton TV atau berita nggak sih? Enggak sih, Gempi nontonnya yang udah itu-itu aja, yang di TV yang berlangganan itu. Jadi untuk yang gini-gini oh, masih aman sih, dan selalu ditemenin juga kalau harus buka. Anak-anak. Dia tidak tahu ya.
Sementara itu, usai menjalani masa tahanan rumah karena mendapatkan asimilasi COVID-19, Vanessa Angel kini telah dinyatakan bebas dari Lapas Perempuan Kelas 2A Jakarta, Pondok Bambu, Jakarta Timur.
Vanessa mengambil surat keterangan bebas murni didampingi oleh suaminya Senin siang tadi.
Kembali beraktivitas.
Hari ini udah mulai.
hari ini sudah boleh
Nah, ini udah mulai.

Hari ini udah boleh ya, udah.
Lagi sih kemarin kan belum bisa syuting, cuma bisa.
Terjadi.
Rumah aja, endorsean segala macam. Sekarang.
Vanessa Angel masuk ke lapas pada tanggal 18 Januari 2020 dan mendapatkan asimilasi pada tanggal 18 Desember 2020 lalu.
Vanessa terjerat kasus narkotika atau penyalahgunaan zat psikotropika dan divonis 3 bulan penjara.
Usai mengambil surat keterangan bebas murni, Vanessa dan suaminya meninggalkan lapas.
Tim Liputan CNN Indonesia.